Parfum saya masih ada.
Coba tawarin ke Mbak Surti.
Tadi Mbak Surti habis dari sini.
Tisna mana, Pak? Ngojek? Nggak ada, lagi keliling jualan parfum, Mas Ojak.
Tadi saya teh dari rumahnya Bang Ojak.
Terus ketemu sama Potati.
Mas Tisna mau ngasih kerjaan.
Bantu-bantu bikin kue ya.
Di rumah siapa, Mas?
Bukan atuh, Mbak.
Saya teh nyari Mbak Surti.
Walah, Surti ndak punya uang, Mas.
Kalau disuruh beli parfum.
Saya sedang terkena sariawan di lidah, Bos.
Nih, nyak bawain makan siang buat lu.
Bakwan jagung udah lo kasihin ke Ani?
Salam darinya udah lu sampein ke Ani?
Udah.

Ya.
Pak.
letak wilang aja
Mbak Ani, ngomong-ngomong ada nggak ya yang butuh bantuan Surti buat masak atau bikin kue gitu, Mbak?
Ih, aku nggak tahu, Mbak.
Maaf, Bos, banyak cabenya.
Saya sedang menderita sariawan.
Tadi lo bilang mau.
Sekarang lo harus tanggung jawab sama keputusan lo.
Eh, mau beli parfum enggak?
Kalau yang itu mah spesial buat babeh mah.
150.000. Mahal amat.
Beli bubur cang ijo.
Nggak pakai ketan hitam.
Makan di sini.
Nah, gitu dong.
Halo.
membuat pakek ijen
Halo, Tat.
Ada. Telur sama soda kue juga ada.
Ya udah, ntar semua barang barangnya lo antar ke rumah emak ya.
Saya lagi keliling jualan parfum.
Oh yaudah, gua ke sana deh.
Makasih, Kang Ojak.
Kagak dulu deh, Tis.
Gue jarang pakai beginian.
Tadi sih Babeh mau beli, tapi nggak punya uang katanya.
Ya, siapa tahu Bang Deddy mau berbakti sama orang tua.
Terus beliin buat Babe.
Emang harganya berapa?
Buat Bang Deddy mah 175.
Kali ini gue nggak berbakti dulu sama orang tua.